Sebetulnya tadi kalau misalnya dibilang secara survei kalau WFH.
Saya mulai dari Mas Adrian dulu, silakan.
Kepuasan ASN dalam melakukan bekerja itu meningkat.
Apa harapannya dari diselenggarakannya event JFA atau Jambore Futsal Anak tahun ini?
Atau mungkin agenda apa yang akan dibahas pada.